Rese banget nih pembokat, makin hari makin kepo aja.
Lihat aja loh, gue bakalan kasih pelajaran buat lo.
Mama, udah dulu ya, Mah. Adriana bener-bener capek, Adriana pengen istirahat.
Ini aja Adriana baru turun dari taksi.
Ya udah sayang, sekarang kamu istirahat aja dulu, ya.
Kalau ada apa-apa langsung kabarin mama tapi.
Saya mau tahu nih anak maksudnya apa ini? Hah? Maafin saya, Bah. Minta maaf.
Maaf, seenaknya aja kamu. Kamu tahu tidak sakit hatinya dia seperti apa? Pulang ke rumah nangis.
Abah, jangan gitu ke Mondi dong, Bah.
Neng juga salah karena Neng juga gak bisa ngertiin Mondi.
Yang ada Neng malah nyalahin Mondi.
Dia punya pengertian sama kamu tidak?
Neng lagi mikirin Abah di opname dia tidak mau mengerti coba.
Kan kurang ajar namanya anak seperti ini nggak pernah diajarin bapaknya apa?
Jujur saya habis dihasut dan saya dibuat cemburu sama Raya.
jelas ya teh
Abah, ari jolos, jelas.
Kalau bahasa Inggrisnya mah jealous. Tah eta.
Jadi orang harus mikir dulu dua kali.
Harus lebih dewasa dari perempuan lelaki teh.
Nah, sekarang buktinya kamu tidak bisa lebih dewasa dari Neng.
Artinya kamu tidak pantas buat Neng.
Saya ngaku saya belum cukup dewasa.
Maka dari itu, saya pengen Abah untuk bimbing saya.
Eh, bukan bimbing.
Itu mah diteng-teng gitu mah dibedol.
Juga kebo dibimbing-bimbing.
Mending kamu pergi aja sekarang.
Jangan sekali lagi nginjek kaki di sini.
Harusnya Abah jangan bersikap gitu dong ke Mondi, Bah.
Gak sepenuhnya Mondi.
penuhnya moni salah neng juga salah bah
Abah. Karena Neng gak habis ngertiin dia, Abah.
Abang lakuin ini demi kebaikan Neng.
Cicing wae nya.
Dengar, sekarang kamu mendingan pergi ya.
Saya takutnya kesabaran saya hilang.
Kepancing sama ini tengkorak aji mumpung ya.
Saya akan pergi dari sini.
Kalau emang itu maunya Abah.
Ya mau saya gitu emang.
Ya, saya bakal pergi dari sini, Bah.
Sekali lagi saya minta maaf sama Abah. Dan sekali lagi saya minta maaf sama Abah. Mungkin saya emang gak pantas buat
Karunya itu sampai ciramayan begitu. Tega.
Kalian teh kumaha sih? Saya ngelakuin teh justru demi Neng, demi kebaikan dia. Mikir atuh.
Penasaran banget kan sama ceritanya Adriana? Iya dong, kan penulis cerita dan sutradaranya Mama. Jelas. Terus gimana?
Hasilnya? Tapi lancar kan? Lancar.
Ma. Justru ya, Ma, dia tuh percaya banget sama Adriana. Sampai-sampai.
Pertengahan perjalanan gitu Adriana sadar gitu, Ma.
Lihat aja loh, gue bakalan kasih.